Saudara, pelatih Timnas U23 Shin Tae-yong tegaskan nyali anak asuhnya tak ciut jelang lawan Uzbekistan di semifinal Piala Asia.
Timnas akan menampilkan permainan terbaiknya.
Kendati Uzbekistan menjadi tim yang diunggulkan dalam semifinal Piala Asia kali ini.
Karena tak pernah kalah dan clean sheet selama kompetisi, pelatih Shin Tae-yong bertekad timnas U23.
Akan menampilkan permainan terbaiknya.
Sintayong juga berharap dengan penampilan apik, timnas dapat meraih kemenangan.
차기까지 가면서 이겨서 지금 뭐 선수들은 상당히 자신감이 붙어 있고요. 우즈벡 경기를 앞전.

좋은 팀이다 보니까 그런 경기나 모든 면에서 험잡을.
데 없이 잘해줬던 경기였고 4강에서는 뭐 쉬운 경기가 아니지만 우리 또한 지금
선수들 나름대로 잘 만들어져 있기 때문에 한번 멋진 경기 한번 해보고 싶습니다. Tiket nonton laga semifinal.
Piala Asia U23 antara Indonesia dan Uzbekistan ludes terjual alias sold out, saudara. Digelar di
Stadion Abdullah bin Khalifa, venue ini berkapasitas 10.000 penonton. Dari
Resmi penjualan tiket Hayya to Qatar, pembeli sudah tidak bisa lagi mengklik pilihan.
Untuk pertandingan Indonesia-Uzbekistan.
Nah, kondisinya berbeda jika pembeli memilih pertandingan Jepang-Irak yang masih bisa diklik.
Meski tak bisa memastikan supporter mana yang jadi pembeli terbanyak.
Namun kalau kita berkaca dari pertandingan sebelumnya.
Laga Indonesia selalu dipenuhi supporter Indonesia.
Timnas U23 telah menjalani 3 pertandingan di stadion ini.
Negara yang akan bersaing di semifinal Piala Asia.
Wajar ketika Indonesia tidak diunggulkan karena dari
Kita akan lihat datanya mulai dari peringkat FIFA yang sebelah sini, saudara.
Ada 4 negara yang akhirnya masuk ke Piala Asia semifinal, yaitu Jepang, Irak, Uzbekistan, dan Indonesia.
Anda lihat peringkat FIFA per April 2024, Indonesia jauh banget dibandingkan dengan negara-negara lawannya di semifinal.
Jepang ada di paling tinggi nomor 18, Irak di 58, Uzbekistan 64, dan Indonesia sendiri saat ini di peringkat 100.
Nah, peringkat FIFA ini, saudara, merupakan metode yang dihitung dengan metode yang ditentukan oleh FIFA.
Yang merupakan badan pengatur sepak bola dunia untuk 211 anggotanya.
Ini diperkenalkan sejak Desember 92. Jadi penghitungannya sebenarnya cukup rumit.
Jadi ada pertandingan selama satu tahun, ini dilihat mana yang seri, mana yang menang, mana yang kalah.
Dan juga ada perhitungan seberapa penting pertandingannya.
Nah, metode yang sudah dipakai dari tahun 92 ini sekarang lagi banyak dapat kritik oleh penggemar bola.
Karena sebenarnya katanya udah nggak relevan lagi pertandingannya atau penghitungannya.
Jadi FIFA sekarang lagi menggodok perubahan metode penghitungan peringkat.
Kita geser, ada satu lagi data yang dilihat.
Dari valuasi tim.
Kalau dilihat dari valuasi tim, Jepang masih menduduki nomor 1 dari empat negara yang masuk semifinal Piala Asia.
Ini kami hitung semuanya dengan rupiah, saudara.
Yang posisi kedua adalah Uzbekistan dengan nilai 513 miliar rupiah.
Jadi meskipun dia peringkatnya 64, tapi untuk valuasinya Uzbekistan ini terbilang cukup tinggi dibandingkan dengan negara-negara lain.
Jadi meskipun Indonesia di nomor 134, tapi kalau ngelihat secara valuasi, dia masih atau Indonesia masih berada di atas Irak.
Yang nilai valuasinya adalah 181 miliar meskipun peringkatnya jauh dibandingkan dengan Irak.
Nah, kalau valuasi ini saudara dihitungnya adalah dari total harga transfer atau harga pasaran.
Kembali kalau kita bandingkan antara Indonesia.
Dan juga Irak meskipun secara peringkat jauh sekali, tapi kalau dilihat per pemain yang ada di skuad Garuda Muda bisa disimpulkan lebih mahal dibandingkan dengan pemain timnas U23 Irak.
Padahal sebenarnya penghitungannya sama karena kedua negara ini jumlah skuadnya di Timnas U23 sama-sama berjumlah 23 orang.
Lalu siapa pemain dengan valuasi tertinggi di tim U23? Kita lihat ya dari

Nomor 2 ada back kiri dari tim U23 Nathan Choa Aon dari tim Heerenveen dengan nilai pasarnya adalah
Miliar rupiah. Ini posisi kedua. Nah, posisi ketiga ada gelandang tengah Ivar Jenner, nilainya adalah 5,21 miliar rupiah.
Kalau Bagas Kaffa saat ini menjadi pemain bek kanan dan memperkuat tim lokal Barito Putra, sementara Ramadan Sananta saat ini memperkuat Persis Solo.
Artinya kalau kita lihat secara enam besar saja, harusnya bisa dibilang kalau pemain lokal Indonesia ini nggak kalah dengan mereka yang berlaga di tim asing.
Kalau kita bicara soal pemain, soal Indonesia masuk semifinal Piala Asia, yang nggak boleh dilupakan adalah yang juga nggak bisa kita lepaskan, ini pelatihnya.
Salah satunya adalah Sinteyong, dan yang paling lama saat ini kita bahas dulu yang pertama. Ini adalah Anton Pogacnik, pelatih asal Yugoslavia.
Ia ketika itu melatih timnas dari tahun 54 sampai 67.
Artinya 9 tahun Pogacnik bersama dengan Timnas Indonesia.
Waktu dipegang oleh Pogacnik, banyak sekali prestasi yang ditorehkan oleh timnas.
Salah satunya adalah medali perunggu Asian Games tahun 58 yang kala itu digelar di Tokyo, Jepang.
Pogacnik juga jadi satu-satunya pelatih yang mampu membawa timnas ke Olimpiade. Itu terjadi di tahun 56, digelar di Australia.

Mundurnya ini nggak lama setelah terjadi skandal Senayan tahun 62.
Ini skandal yang cukup besar ketika itu karena melibatkan suap sejumlah pemain timnas.
Nah, setelah Anton Pogacnik ini, pelatih asal Yugoslavia, nggak pernah ada lagi pelatih yang mampu bertahan lama.
Bahkan 5 tahun aja nggak pernah.
Keluar masuk, keluar masuk setahun, lalu keluar, lalu masuk lagi setahun.
Kita bisa bilang rahasia umum kalau perpolitikan sepak bola Indonesia masih banyak yang harus dibenahi.
Lalu akhirnya muncullah nih Coach Nim Shin Tae-yong yang kalau dilihat waktunya dari pertama dikontrak 2019 sampai sekarang.
Artinya Shin Tae-yong sudah 5 tahun bersama dengan timnas.
Tapi PSSI sudah secara resmi bilang kalau Shin Tae-yong ini diperpanjang kontraknya hingga tahun 2027.
Artinya kalau lancar, saudara, maka Shin Tae-yong akan melatih timnas selama 8 tahun.
Dan nanti kalau Indonesia berhasil lolos ke Olimpiade, artinya ini juga jadi bukti.
Kalau pelatih yang bertahan lama dan ada rencana jangka panjang dengan timnas akan jauh lebih efektif untuk membentuk timnas menjadi tim yang lebih solid dan juga kuat.
Lalu apa saja yang akan jadi hadiah Piala Asia tahun ini, Saudara?
Yang sudah pasti nggak bisa dinilai dengan uang adalah, kita lihat, tiket Olimpiade Paris 2024.
Kalau Indonesia berhasil, maka Indonesia akan jadi satu-satunya wakil Asia Tenggara yang akan berlaga di kancah Olimpiade.
Indonesia sendiri sebenarnya tercatat di Piala Asia ini sudah 5 kali berpartisipasi sejak pertama kali digelar tahun
Lalu saudara, hadiah kedua adalah trofi asli dari Piala Asia.
Tapi ini sifatnya hanya dipinjamkan saja, nanti akan dikembalikan.
Dan ditukar dengan trofi replika.
Lalu medali, dan yang terakhir adalah uang tunai.
Tapi besaran soal uang tunai ini belum secara resmi diumumkan oleh pihak AFC.
Tapi kalau kita lihat dari 2023 Piala Asia, tim yang kalah di semifinal ini mendapat 1 juta dolar.
Lalu runner up 3 juta dolar.
Sementara pemenang mendapat 5 juta dolar.
Tapi sekali lagi uang pasti nggak penting saat ini, kita berdoa bersama-sama.
Tiket Olimpiade bisa dipegang oleh Indonesia.